Berbicara tentang orang utan, Putri Indonesia 2017 akan membawakan kostum nasional bernama Warrior of Orangutan.
Dalam pagelaran Miss Universe 2017 di Las Vegas.
Kostum ini syarat akan pesan peduli lingkungan, isu yang kini turut menjadi sorotan dunia.
Dalam kompetisi Miss Universe 2017 di Las Vegas, Amerika Serikat nanti,
Bunga Jelita Ibrani akan menggunakan rancangan para desainer terbaik tanah air.
Di antaranya batik Iwan Tirta, gaun Ivan Gunawan, Yogi Pratama, Andreas Odang, serta kebaya Anne Avantie.
Untuk national kostum dirancang oleh desainer ternama hingga kancah internasional Rinaldi Yunardi.
Kostum Warrior of Orangutan terinspirasi dari populasi orang utan serta hutan tropis di Indonesia yang kini terancam keberadaannya.
Boneka orang utan dan daun di belakang kepala menyiratkan pesan untuk menjaga kelestariannya.
Bunga yang akan terbang ke Las Vegas 11 November nanti pun mengaku semakin optimis dalam membawa nama Indonesia di kompetisi bergengsi ini.
Banyak berita yang saya ingin dalam karya ini untuk diberikan pada dunia, juga khususnya untuk Indonesia, bahwa ya save orang hutan itu message pertama.
Kedua adalah rainforest, ya, di mana detail-detail ini bukan rotan, tapi adalah recycle paper, daur ulang, yang saya dengan teknik anyaman, terkenal ya Indonesia dengan anyaman.
Dari saya sendiri kalau untuk kesulitan mungkin di sesi.
Semuanya mungkin sulit, tetapi justru itu tantangan karena saya adalah tipe seseorang yang mau mencoba sesuatu hal yang baru.
Jadi di Miss Universe ini nggak ada satupun sesi yang menurut saya susah ataupun apa, karena semuanya walaupun susah, tetapi itu yang membuat diri saya terpacu ingin menjadi pribadi yang lebih baik dan ingin menunjukkan ini nama Indonesia.
Karena saya nggak bawa nama diri saya, tetapi saya membawa sash Indonesia.